Rupanya gadis itu lagi. Bener, Ki.
Aku juga ngomong seperti itu.
Agaknya memang dia benar-benar jodohku. Setelah tempo hari dia.
Cakraningrat. Kalian pasti telah berbohong. Aku lihat dengan mata kepalaku.
Sendiri. Tadi Prabu Siliwangi menyerang ayahandaku sampai sekarang.
Ayahanda, Ayahanda, Ayahanda, Ayahanda, aku mohon bertahan.
Ayahanda. Raden, sebaiknya bawa ayahanda kamu ke dalam.
Kalian tidak boleh masuk.
Kalau tidak boleh masuk, jangan memaksa.
Sekarang, pergi kalian dari sini.
Patih, Patih Arya Mangkubumi, tahan emosi. Ini semua hanya salah paham. Paham kau yang salah, bukan paham.
Ayahanda Prabu.
Yang jahat. Untuk itu, aku tidak akan.
Tidak diam, aku akan menghabisi kalian semua.
Tolong tenangkan hatimu, Paman.
Jangan bijaksana kau anak kecil. Aku tahu.
Membela harga diri Prabu Sakti. Aku tidak takut sama kalian semua.
Jadi, kamu ingin aku bergabung dengan 9 pendekar lainnya untuk melawan Argandana?
Menurut wangsit yang diberikan oleh Gusti Prabu Siliwangi.
Argadana hanya bisa dikalahkan oleh 10 pemuda-pemudi berkanuragan tinggi.
Karena di dalam tubuh Argadana terdapat 10 pusaka.
Tapi maaf, Rai, aku tidak tertarik untuk bergabung.
Lagi pula, kita tidak ada urusannya dengan Pajajaran.
Nimas, Argadana merupakan orang yang sangat licik, jahat, dan serakah.
Dia berniat untuk menguasai seluruh tanah Pasundan.
Mungkin sekarang kerajaan kita aman-aman saja.
Tapi kita tidak pernah tahu. Kerajaan Kuningan bisa saja diserang kapan saja.
Maka dari itu, kita harus menghentikan Argadana dari sekarang.
Aku bersedia untuk bergabung.
Baiklah, tapi sebelum itu kita harus menghadap Ayahanda Prabu.
ibu aku lapar bu
Ibu.
Anak saya kelaparan di sana.
Adik kecil, sebentar.
Aku ada makanan untukmu.
Ini ada kecil.
Tidak apa-apa, Nyai.
Kalau saya boleh tahu.
Apa yang terjadi di sini?
Kenapa banyak orang-orang yang kelaparan?
Ini semua karena Prabu Argadana Nisana.
Kami rakyat kecil tertipu.
Ternyata Prabu Argadana itu seorang raja yang keji dan licik.
Dia menarik pajak terlalu tinggi.
Apabila kami nggak bisa bayar, semua harta benda disita.
Apabila melawan, kami akan dibunuh.
Dia sungguh benar-benar keterlaluan.
Ini harus segera dihentikan.
Apa aku harus kembali ke Pajajaran?
Dan bergabung kembali bersama Raden Walang Sungsang.
Rupanya gadis itulah.
Bener, Ki. Dia lagi.
Barusan aku juga ngomong seperti itu.
Agaknya memang dia benar-benar jodoh.
Setelah tempo hari.
Dia lepas dari tanganku.
Ulah pun jatuh.
Saya jangan sampai menyia-nyiakan kesempatan ini.
Apa kabar cantik?
Aku ingin menjemputmu.
Karena kau bakal menjadi istriku yang kelima.
Aku paling suka dengan wanita yang lincah.
Karena aku semakin
Hei, jangan lari!
Patih Arya Mangkubumi sedang tersulut amarahnya.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Aku tidak mungkin meninggalkan Rai Cakraningra.
Dengan keadaan seperti ini.
Dia adalah sahabat.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba memahami perasaan Gusti Prabu.
Tapi dalam keadaan semacam ini.
Yang lebih baik adalah kita menghindar dari tempat ini.
Aku masih tidak habis pikir.
Mengapa Raden Arya Kiban begitu yakin?
Kalau Prabu Siliwangi adalah orang yang bertanggung jawab.
Atas ayahandanya yang sekarang.
Hamba punya firasat lain.
Pasti ini perbuatan.